Kisah cinta Presiden ketiga RI, B.J. Habibie, dan sang istri Hasri Ainun Basari akan kembali naik layar bioskop.
Dalam film yang bertajuk Habibie Ainun 3 ini akan dikisahkan kehidupan Ainun kala remaja.
Rumah produksi MD Pictures memutuskan untuk mengganti pemeran Ainun yang sebelumnya diperankan dengan apik oleh Bunga Citra Lestari ke aktris muda berbakat, Maudy Ayunda.
Saat namanya terpilih, Maudy mengaku sempat tidak percaya.
Bangga sekali, tapi tentunya juga ada rasa deg-degan ya, soalnya kan ini film pertamanya dan film keduanya sudah sangat besar.
Jadi aku sih berharap aku tidak akan mengecewakan MD maupun Eyang Habibie dan juga almarhum Ibu Ainun gitu ya.
Sementara itu, B.J. Habibie yang memilih langsung pemeran Ainun mengatakan awalnya tidak langsung yakin dengan sosok Maudy.
Pertama kali datang Hanung kan, memberikan saran supaya.
Ini. Terus saya belum mau. Terus setelah mengumpulkan begitu banyak informasi dan melihat itu filmnya, kertas itu, ya, waktu sampai di meja, she's the best. Nona manis.
Baharudin Yusuf Habib, Manden Mehrudi.
Jika sebelumnya karakter Habibie diperankan oleh Reza Rahadian, kali ini akan ada aktor lain yang akan menggantikannya.
Namun pihak MD Pictures.
jika sudah kita akan membuat film yang akan diperankan oleh reza rahadian
Kan rahasia kamu juga belum tentu bisa mempraktekannya kan?
Sementara untuk penggarapan naskah film ketiga ini, diakui sang produser butuh waktu penulisan naskah yang cukup panjang.
Karena pertimbangan mencari sudut cerita paling menarik dalam kehidupan Ainun.
Skrip ini udah sampai hampir 2 tahun proses dari cerita, baru dari Juni.
Film Habibie Ainun 3 rencananya akan tayang perdana di bioskop pada 19 Desember 2019 mendatang.
Arya Dita Utama, Imam Firmansyah, Jakarta.